Aku nggak tahu harus ke mana lagi kalau bukan ke sini.
Pak, please jangan usir aku ya.
Kenapa ada di halaman rumah Sienna?
Sepertinya aku harus memastikan.
Ada siapa di dalam mobil itu?
Kalau sampai nanti aku memastikan.
Aku datang ke sana dan ada orang yang melihat.
Pasti orang itu akan curiga.
Apalagi sekarang udah malam.
Kenapa dia keluar di rumah Sienna?
Lantas mau ke mana dia?
Aku harus ikutin dia.
Untung aja gue dapat uang dari Mama Chandra.
Jadi gue bisa naik taksi sekarang.
Sama polisi. Juga, Bang.
Udah biasa hari-hari.
Udah gue transfer ya.
Terima kasih ya.
Dari tadi dong.
Jadi gak kelamaan gue.
Yuk, thank you, Bang.
Perasaan gue gak enak.
Kayak ada yang ikutin.
Tapi gue harus tenang.
Lagi-lagi saya gagal dapat petunjuk keberadaan kamu, Din.
Kenapa saya sulit sekali menemukan kamu, Din?
Gak usah jadi orang pengecut ya.
Apa yang Anda inginkan dari saya?
Yang kami inginkan.
Dan jangan bertindak aneh.
Saya pasti akan temukan Anda.
Jangan pernah sekali mengancam keluarga saya.
Di mana pun kamu berada.
Saya pasti akan temukan.
Pasti kesal banget.
aku benar benar men carnivore

Papa?
Apa?
ya benar benar pak
Itu.

ternyata warp mungkin
aku tidak ingin perdebol
ada siapa tuh
Ya, Ma, ya.
Kantor ya.
Tolong jangan.
untuk antar ya
Aku takut banget.
Aku nggak tahu harus ke mana lagi kalau bukan ke sini.
aku takut banget
aku takut banget
aku takut banget
Jangan usir aku ya.
untuk apa yang harus datang kesini
aku mau ke rumah
Rumah ini kalau tidak salah.
Rumah dari salah satu tamu undangan di Villa La Rosa.
Yang bernama Pak Surya dan juga Bu Sarah.
Ternyata ini rumahnya.
Tapi pertanyaannya sekarang.
Kenapa Elsa pindah ke rumah Sienna?
Ini pasti ada hubungannya satu dengan yang lainnya.
Kalau semalam saya bisa nangkep orang yang baru ditato itu.
Kok melamun aja?
Ada Askara, aku yang nyuapin.
Makasih ya, Papa dibantuin ya buat nyuapin Ade Askara ya.
Kan aku harus jagain dede.
Kan papa juga pernah bilang begitu ke aku.
Ini Rena. Ya.

Besok udah masuk, Pak Bos?
Kalau aku besok masuk sekolah.
Kita jenguk mama, Pa.
Boleh ya, Pa?
Aku kangen banget sama mama.
Ini kan jadi jenguk Andin.
Jadi kan nganterin?
Ki, di dapur kayaknya ada yang berantakan.
Kita beresin dulu yuk. Iya.
Kiki sama Mbak Mirna ke dapur sebentar ya.
Ada yang berantakan di sini.
Mama udah masakin sarapan.
Dari tadi bolak-balik ke toilet.
Ada 4 kali.
Gak tau, Ma.
Perut aku lagi.